Seperti yang tadi sudah disampaikan bahwa total ada 1 juta calon jemaah haji dari Saudi dan berbagai negara yang diterima untuk melakukan ibadah haji kali ini.
Berbagai persyaratan yang diminta pemerintah Arab Saudi kepada calon jemaah pun harus dipenuhi.
Lalu bagaimana respon pemerintah Indonesia? Malam ini melalui sambungan telepon, saya akan berbincang dengan Direktur Jenderal Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama RI, Hilman Latief.
Halo, selamat malam. Assalamualaikum Kang Hilman, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kak Iqbal.
Baik, Kang Hilman, ini berbicara soal Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi yang kembali membuka layanan haji termasuk calon jemaah dari luar Saudi.
Apakah Kementerian Agama sendiri sudah mendapatkan info ini secara resmi?
Ya betul, jadi gini, ini rangkaiannya panjang kok ya.
Ini rangkaiannya panjang. Pada tanggal 20 Maret kemarin, itu Menteri Agama.
Republik Indonesia, Bapak Yaqut Cholil Qoumas diundang secara khusus oleh Menteri Haji dan Umroh Saudi Arabia.
Dan itu disampaikan waktu itu terkait dengan adanya haji ini.
Dan kemudian memang baru ofisial diumumkan kepada publik terkait dengan jumlah jamaah haji dari luar.
Yang berjumlah 1 juta itu, gambarannya sekitar 1 juta itu.
Pagi atau kemarin lah ya, kemarin malam.
Tapi kalau berbicara.
Itu sudah resmi.
Oke, apa saja pembicaraan yang pada saat pertemuan antara Menteri Agama Republik Indonesia dengan Menteri dari Arab Saudi ini, Kang?
Ya, Pak Menteri menyampaikan kerinduan jamaah Indonesia ya tentang haji ini.
Bapak sudah 2 tahun begitu merindukan.
Dan obat dari kerinduan hanyalah pertemuan.
Saya kira itu pernyataan dari Pak Menteri.
Artinya kita berharap betul bahwa untuk tahun ini, ya, Menteri Haji dan Umroh dari Saudi sudah bisa memberikan peluang bagi masyarakat Indonesia untuk dapat menunaikan ibadah haji ke Makkah tahun 1443 Hijriah ini.
Dan kemarin alhamdulillah sudah disampaikan.
Gambaran umum bahwa 1 juta akan diterima.
Untuk pelaksanaan haji dari seluruh dunia ya, masuk Indonesia.
Oke, dari 1 juta ini apakah ada pembicaraan lebih spesifik lagi, Kang, terkait dengan kuota untuk calon jemaah haji asal Indonesia ini, Kang?
Ya, insya Allah dalam waktu dekat akan disampaikan oleh mereka.
Melalui e-Hajj ya.
Melalui sistem yang sudah dimiliki.
Jadi kuotanya akan disampaikan kepada seluruh negara Muslim.
Dan insya Allah mudah-mudahan juga Indonesia tetap mendapatkan jumlah kuota terbesar, terbanyak.
Karena memang selama bertahun-tahun kita merupakan delegasi terbesar untuk melaksanakan ibadah haji ini.
Dalam waktu dekat tetap akan disampaikan kuotanya.
Dan dari situlah kami dari pemerintah, ya, Kementerian Agama Republik Indonesia mempersiapkan diri secara teknis lebih matang dan lebih pasti.
Oke, nah ini berbicara soal kuota sendiri.
Sebenarnya Kang, sebelum pandemi melanda, berapa besar kuota untuk calon jemaah haji asal Indonesia ini, Kang?
Ya, jumlahnya itu 210, 230 ribu itu ya.
Untuk jamaah haji dari Indonesia.
Kalau 220 ribu misalnya, nah untuk 2,5 juta ya sekitar seperti itu.
Nah, mungkin kita masih bisa perkirakan.
Kalau misalnya Saudi itu menerima 1 juta, ya more or less 35-40% lah.
40% kita harus kita siapkan betul.
Nah, mudah-mudahan dalam waktu dekat akan ada pengumuman baru ya.
Berarti ini intinya bahwa akan diprioritaskan untuk jamaah yang sempat tertunda pada tahun 2020 yang lalu ini, Kang.
Jadi kita ingin sampaikan juga kepada masyarakat.
Bahwa komitmen kami adalah memberangkatkan jamaah tunda 2000.
Ya, nah ini yang harus disadari oleh bersama.
Meskipun untuk yang tahun ini.
Dapatkan informasi bahwa jamaah yang berhak berangkat.
Setidaknya sampai peraturan yang kami terima tadi malam pengumumannya.
Itu harus di bawah 65 tahun dan juga sudah vaksin lengkap.
Dan ternyata masih harus mendapatkan clearing ya.
Untuk masalah dan PCR-nya.
Lalu nasib yang 65 tahun ke atas ini bagaimana, Kang?
Karena mengingat bahwa Indonesia kan biasanya memprioritaskan untuk yang sudah uzur terlebih dahulu untuk bisa berangkat haji.
Sebetulnya ini yang jadi pikiran kami ya.
Sebelum pengumuman ini muncul ya.
Kita ingin juga mendesainkan.
Prioritas mendorong lansia ya.
Orang-orang yang sudah sepuh, yang menunggu lama.
Dan ya kita bisa buat narasi bagaimana yang muda berbagi waktu.
Berbagi kesempatan dengan yang sudah senior-senior.
Tapi kemudian dengan keputusan ini ya.
Sebagaimana kita ketahui, kita agak menyayangkan.
Dalam pengertian bahwa jumlah yang di atas 65 tahun itu jumlahnya kan masih ratusan ribu ya di Indonesia itu.
Jadi kita ingin ikut mereka kita dorong.
Tapi untuk sementara ini, meskipun kami tetap menjalin komunikasi, kita terima dulu.
Ya, sembari kita dengar.
Mari kita dengarkan bagaimana pengumuman-pengumuman selanjutnya.
Bisakah misalnya usianya naiklah gitu ya.
Tapi yang ada oke kita terima, kita persiapkan.
Kita hitung betul jamaah dari 2020 itu yang.
Saat ini menginjak usia di atas 65 ada berapa persen.
Dan kemudian nanti apakah untuk tahun depan.
Prioritaskan semuanya atau bagaimana?
Karena harus dipahami juga oleh masyarakat, saat ini kan tetap masih extraordinary, Pak ya.
Pandemi belum dicabut.
Jadi mungkin itu menjadi alasan mengapa pemerintah Saudi.
Mengeluarkan kebijakan untuk haji ini agak berbeda dengan umroh.
Pelonggaran-pelonggarannya sangat kentara sekali.
Bahkan tidak memerlukan lagi PCR, tidak memerlukan karantina, tidak memerlukan macam-macam gitu ya.
Kecuali hati-hati dan pakai masker.
Itu pun di dalam ruangan.
Tapi untuk haji ini nampaknya Saudi punya pikiran yang lain.
Oleh karena itu ini juga harus dimitigasi untuk jamaah kita siap-siap dengan hal itu.
Nah, ini otomatis Kang, antrian ikan ini kan akan semakin panjang lagi.
Kalau menurut dari informasi dari Kementerian Agama sendiri.
Jadi berapa lama ini harus mengantri lagi untuk bisa berangkat ke haji?
Ya, untuk antrian kan bermacam-macam ya.
Ada yang tahun gitu, 22, 25, 30, tergantung provinsi dan kabupatennya.
Tapi dengan adanya pandemi kemarin mundur 2 tahun.
Maka yang harus berangkatnya 20 tahun 2020.
Akan mundur 2 tahun.
Untuk 2022 itu yang akan kita berangkatkan adalah jamaah tahun 2020.
Itu pun mungkin belum atau tidak akan sepenuhnya jumlahnya.
Tapi ini berbicara soal kuota dari masing masing daerah ini.
Apakah masih tetap standarnya dari yang lalu-lalu?
Mengingat bahwa otomatis kan terlihat tadi berbeda beda dari tiap daerah itu.
Ada yang sampai hanya berapa tahun.
Ada yang belasan tahun, bahkan puluhan tahun.
Apakah ini nantinya tidak akan disamaratakan ataupun jumlahnya ini sehingga bisa rata begitu di setiap daerah?
Apakah akan ada seperti itu nantinya?
Nah, jadi gini.
Ini akan kita umumkan mekanisme resmi ya.
Dan proses bagaimana kita memilih dan memilah jamaah yang akan berangkat untuk tahun ini.
yang berasal dari jamah tahun dua ribu dua puluh
Itu tentu saja kita merujuk kepada Siskohat.
Antrian sistem komputerisasi haji Indonesia itu kan yang terpadu itu sudah ada.
Antriannya sudah ada.
Siapa nomor satunya tahun 2020 sampai nomor 200 sekian ribu itu sudah ada.
Tinggal kita sesuaikan nanti.
Harus kita lakukan pengecekan lagi.
Mana yang masih segar bugar, mana yang sudah sakit dan tidak bisa berangkat.
Mana yang sudah wafat, dan lain-lain.
Dan lain-lain. Nah, itu kan nanti ada diganti oleh putranya, diganti oleh putrinya.
Gitu ya. Pun yang meninggal tidak bisa berangkat, ataupun usianya tadi ya 65 tahun.
Nah, itu kan nanti akan kita cek betul satu-satu.
Nah, termasuk juga nanti dari provinsi mana saja ya.
Nah, ini kan tinggal 2-3 bulanan lagi untuk haji ini, Kang.
Kalau dari informasi dari Kementerian Agama sendiri, bagaimana soal finalisasi biaya haji?
Apakah yang 42 jutaan ini akan tetap dipertahankan atau akan ada perubahan-perubahan lagi nantinya?
Nah, kita masih finalisasi dan akan bertemu dengan Dewan Perwakilan Rakyat ya.
Khususnya Komisi 8 dan Panja Haji.
BPIH untuk biaya perjalanan ibadah haji itu.
Kita akan mendiskusikan secara lebih detail.
Termasuk juga kita akan menunggu dulu ini.
Tunggu informasi atau pengumuman terbaru tentang kuota untuk Indonesia-nya.
Nah, setelah itu kita akan diskusikan detail dengan DPR.
Termasuk dengan mempertimbangkan perkembangan terbaru.
Harga pesawat ya dan lain-lain.
Termasuk juga komponen komponen biaya asuransi.
Apakah ditentukan biayanya menjadi berapa, itu kan nanti akan diumumkan.
Nah, barulah kita akan sampaikan kepada masyarakat.
Kita juga akan mendiskusikan ini dengan melihat ketersediaan dana.
Yang akan disuntikan melalui Badan Pengelola Keuangan Haji atau BPKH.
Jadi insya Allah kita komunikasi dan berbagai pihak.
Dengan waktu yang mepet ini juga.
Ya mudah-mudahan tidak memberatkan lah.
Tapi bisa menjamin ini Kang bahwa nanti perjalanannya akan berjalan lancar.
Begitu mengingat cukup mepet waktunya.
Kalau itu kami sebetulnya sudah persiapan lebih jauh ya.
Tim dari Kementerian Agama itu sudah di Saudi.
Baik untuk persiapan catering, persiapan akomodasi atau hotel.
Persiapan untuk transportasi dan lain-lain.
Kita sudah punya dokumen banyak masuk dari berbagai vendor.
Tapi memang kita masih belum boleh kontrak apa pun ya.
Karena biayanya belum diketok.
Jadi kalau ini sudah clear terkait dengan kuota.
PPIH-nya juga sudah jelas, sudah tinggal running sebetulnya.
Insya Allah lah, insya Allah siap.
Baik, semoga kita harapkan juga semuanya berjalan aman dan juga lancar.
Terima kasih Kang Hilman Latif, Direktur Jenderal Penyelenggaraan Haji dan Umroh Kementerian Agama RI.
Sudah berbincang dengan kami di CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Selamat malam dan juga salam sehat selalu, Kang.
Ya, sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.